Kita ke informasi lainnya, dua muncikari kasus prostitusi daring yang menyeret artis Vanessa Angel dituntut 7 bulan penjara.
Keduanya dianggap terbukti melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Sidang kasus prostitusi online artis dengan tiga terdakwa yaitu muncikari dan artis Vanessa Angel Senin siang kembali digelar di Pengadilan Negeri Surabaya.
Sidang dengan agenda tuntutan ini digelar secara bersamaan dan berlangsung tertutup dari pengunjung serta awak media.
Dalam sidang tersebut, jaksa penuntut umum menuntut dua mucikari dengan hukuman masing-masing 7 bulan penjara.
Dua muncikari ini adalah Tentri Novanta dan Intan Permatasari Winindya atau Nindya.
Sementara itu, kuasa hukum muncikari Robert Mantini akan mengajukan pembelaan pada sidang mendatang.
Menurut Robert, tuntutan jaksa tak terlalu berat.
Lantaran jaksa tahu kasus ini tak punya cukup bukti yang kuat.
Ia meyakini hakim akan memutus dengan seobjektif mungkin.
Robert Mantinia menyatakan bahwa fakta selama persidangan jaksa tidak bisa membuktikan kliennya bersalah.
Perbuatannya ini mucikari kan tidak bisa membuktikan karena Rian Subroto tidak hadir, ya kan?
Kedua, pencabulan juga tidak ada.
Ketiga, yang transfer itu bukan Rian Subroto.
Nah, dari sini kan fakta hukum jelas sudah.
Tuntutan ini ya cukup lah sebetulnya.
Tapi saya minta di dalam putusan nanti, saya akan membuat pledoi pembelaan dengan tim kuasa hukum bahwa kami minta dibebaskan.
Ya, dibebaskan karena fakta hukum fakta persidangan tidak terbukti.
Sementara itu, persidangan muncikari lainnya yaitu Endang Suhartini alias Siska masih dalam tahap pemeriksaan terdakwa.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.